Untuk menghindari kepadatan pada puncak arus mudik yang diprediksi akan terjadi pada 8 April 2024.
Nah, pada saat kita melakukan itu, evaluasinya sih alhamdulillah saat itu bagus ya.
Ini kan kita sampai.
It's one of those things where people are going to do it anyway.
Yang menjadi ikon Citayam Fashion Week.
Agar mempermudah proses mengambil kulit kambing.
Jadi kita juga waktu mengintroduce carbon tax, legislasinya sudah ada.
Emang di smp lu.
Utamanya memang urusan pangan.
Salah satunya juga untuk menambah penerimaan negara dari sektor pajak.
Kemudian juga pihak dari Stasiun Manggarai menyampaikan bahwa mengantisipasi.